Sempat balik ke rumah nih. Pernah nggak pelaku cerita ada masalah apa gitu?
Terus kita ada menerima uang dari pelaku atau apa itu?
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.